Seorang siswi kelas 10 di SMA N1 Banguntapan, Bantul.
Mengaku dipaksa berhijab oleh guru BK di sekolah tersebut.
Akibat pemaksaan itu, siswi tersebut mengalami depresi.
Kepada cnnindonesia.com, aktivis Aliansi Masyarakat Peduli Pendidikan Yogyakarta,
Yuliani, selaku pendamping siswa tersebut mengatakan,
Pemaksaan itu dilakukan saat masa pengenalan lingkungan sekolah.
Sementara kepada detik.com, Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Banguntapan,
Agung Istianto membantah soal tudingan pemaksaan memakai hijab tersebut.
Kepala Disdikpora Daerah Istimewa Yogyakarta Didik Wardaya mengatakan,
Pihaknya telah melakukan klarifikasi kepada pihak SMAN 1 Banguntapan.
Didik menegaskan bahwa sekolah tidak boleh memaksa siswa untuk mengenakan hijab.
Aturan tersebut tertuang pada Permendikbud Nomor 45 Tahun 2004.
Kita baru-baru dalami ya, karena nanti apa namanya, apakah.
Apakah itu benar-benar pemaksaan atau bagaimana kan kita juga belum tahu ya.
Kalau terkait dengan sanksi ya nanti kan kita bentuk tim.
Kemudian kita akan lihat di peraturan pemerintah ya, nomor 94 tahun 2021.
Itu tentang disiplin pegawai, apakah itu masuk kategori di sana. Nah,
Kalau itu ya, nanti kemudian kita akan komunikasikan dengan BKD.
Kalau memang ini ada kaitannya dengan masuk dalam kategori disiplin.
Pegawai misalnya.
Disdikpora DIY juga telah memfasilitasi siswi tersebut untuk pindah ke sekolah lain.